Untuk pertama kalinya Pertamina menjadi sponsor utama sebuah tim Formula 2 yang bernama Pertamina Arden.
Ini adalah tim tempat bernaungnya pembalap muda Indonesia, Sean Gelael.
Pada acara peluncuran tim Pertamina Arden di Kebayoran, Jakarta Selatan, Pertamina mengaku optimistis.
Dua pembalapnya bisa mengukir prestasi di Formula 2 musim 2017.
Selain Sean Gelael, tim Pertamina Arden juga diperkuat pembalap asal Prancis Norman Nato.
Yang berhasil naik podium kedua di feature race GP Bahrain atau seri pembuka musim ini.
Dalam sesi launching tim, Pertamina secara khusus menegaskan komitmennya dalam mendukung talenta lokal.
Dan berharap pada masa mendatang, Sean bisa melanjutkan karir balapnya di ajang Formula.
Satu. Ini bukan Sean. Kita harapin kerjasama Pertamina dengan Sean nggak cuma berhenti nanti di Artem nih. Yes. We are hopefully pada waktu naik lagi nanti ke mana, ke F1, wah itu jauh lebih powerful lagi. F1, bisa.
Kita harapin Sean bisa raise his own bar dalam berhadapan dengan apa para bule-bule di sono tuh ya.
Supaya apa bisa, again, sekali lagi membanggakan Indonesia, terus bisa bawa nama Indonesia.
Juga sekalian bisa bawa nama Pertamina sebagai brand nasional yang mendukung pembalap nasional.
Itu message yang paling penting dari kami malam ini.